Itu bisa dua kali sampai tiga kali di atas puncak Delta. Kita masih belum tahu berapa puncaknya akan terjadi di Indonesia, yang perkiraan kami akan terjadi di akhir Februari. Penambahan kasus COVID ini tentu berimbas pada ketersediaan tempat perawatan di rumah sakit rujukan COVID-19. Dari 4.545 tempat tidur, tersedia di 140 rumah sakit rujukan sudah terisi sebanyak 2.593 pasien atau terisi 57%. Tim Liputan CNN Indonesia.